CNN Indonesia News Report bersama Ferdi Ilyas.
Setelah terbongkarnya bisnis kotor di Lapas Sukamiskin,
Kementerian Hukum dan HAM melalui Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Meminta maaf kepada Presiden Joko Widodo serta masyarakat Indonesia.
Dalam konferensi persnya, Direktur Jenderal Pemasyarakatan Sri Puguh Budi Utami.
Meminta maaf secara terbuka atas peristiwa yang terjadi di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Ditjen Pemasyarakatan menyatakan menghormati proses hukum yang dilakukan KPK.
Sri berujar saat ini pihaknya telah mempersiapkan adanya revitalisasi di lembaga pemasyarakatan.
Menkumham Yasona Lauli memerintahkan Ditjen Pemasyarakatan mulai 23 Juli.
Dilakukan pembersihan terhadap fasilitas yang tidak sesuai dengan standar di seluruh lapas di Indonesia.
Pastinya kami mohon maaf kepada seluruh rakyat.
Rakyat Indonesia atas kejadian ini, kepada Bapak Presiden, dan tentunya kepada Bapak Menteri Hukum dan HAM.
Ini masalah serius dan sejatinya secara paralel kami sedang mempersiapkan.
Adanya revitalisasi pemasyarakatan sebagai bagian dari sistem peradilan pidana.
Ini sedang konsep jalan terus. Instrumen sudah kita susun.
Dan kita akan menetapkan proses penyelenggaraan pemasyarakatan secara benar.
Endilalah ada kejadian yang sama sekali di luar dugaan kami.
Dalam operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi di Lapas Sukamiskin, Bandung,
Komisi Anti Rasuah menemukan sejumlah fasilitas sel yang cukup mewah di salah satu sel narapidana.
berita terkini mengenai pembahasan korupsi di lapas suka miskin bandung
Begini.
Inilah penampakan fasilitas mewah di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Dalam konferensi persnya, KPK menunjukkan kamar sel yang dilengkapi fasilitas mewah.
Seperti mesin penyejuk udara.
Bukan hanya itu, KPK juga mendapati adanya televisi, kulkas, dispenser, kamar mandi pribadi, dan wastafel.
KPK menyatakan penemuan ini membuktikan rumor yang beredar selama ini.
Di lapas banyak terjadi penyalahgunaan kewenangan dan kegiatan suap.
Tarifnya, ya itu salah satu yang sedang kami teliti, berapa seseorang itu membayar. Tetapi dari informasi awal itu ada rentangnya sekitar 200 sampai 500 juta. 200 sampai 500 juta per kamar, 200 juta sampai 500 juta, seperti itu.
Jadi untuk mendapatkan fasilitas-fasilitas tertentu.
Apakah memang fasilitas seperti itu ada banyak di dalam Lapas Sukamiskin?
Kami masih akan melakukan pendalaman dan memeriksa lebih lanjut.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Direktur Jenderal Pemasyarakatan Sri Puguh Budi Utami.
Selamat siang, Bu Sri.
Selamat siang, Mas.
Bu Sri, ini bukan hal baru tentunya kalau kita melihat ada kegiatan atau transaksi pungli.
Khususnya tentang harga kamar di lapas di Indonesia dan kemarin menimpa dan terjadi di Sukamiskin.
Ini seperti apa ini, Bu?
Bagaimana ini bisa berulang terus menerus?
Apa pengawasan yang dilakukan di sana?
Mas, ini harus fundamental perbaikannya.
Jadi ini adalah momentum.
Buat kami untuk menerapkan revitalisasi pemasyarakatan secara utuh.
Konsep ini sudah kami selesaikan sekarang ini.
Dan sudah ada roadmapnya.
Sebenarnya kami tinggal menjalankan, tapi butuh dukungan sarana, assessment orang, kemudian piloting di beberapa lapas dan rutan.
Sekali lagi, kami tidak menduga bahwa terjadi seperti ini.
Dan ini kami jadikan sebagai momentum untuk melakukan perbaikan.
Bapak Menteri telah memerintahkan kepada kami.

Hari ini saya sedang menuju ke satu tempat.
Jajaran kami bergerak termasuk Bapak Menteri.
Mohon dukungan, support, doanya agar apa yang diharapkan oleh masyarakat terhadap perbaikan lapas rutan bisa kami jalankan.
Ya, Bu Sri, revitalisasi ini terdengar cukup retorika begitu.
Tapi kemudian kasus ini terjadi berulang.
Sebenarnya yang salah dari sisi mananya, Bu?
Jadi sekali lagi, revitalis ini baru.
Kami akan memisahkan untuk pengamanan yang super maximum security.
Dengan pemisahan pada lapas-lapas.
Ini akan bukan hanya mengeliminasi.
Tapi akan ada pembenahan yang cukup signifikan.
Karena yang kita sentuh adalah orang.
Baik itu napi maupun pegawainya.
Kita sudah sama-sama saling mendengar.
Dan ini berulang.
Kami tidak mau.
Hanya melakukan perubahan yang instan.
Kami ingin yang fundamental.
Dan jajaran pemasyarakatan sudah mempersiapkan untuk itu.
Memang waktunya di bulan Agustus sampai dengan Oktober.
Tapi ini semua memang butuh kesiapan.
Tidak bisa kami hanya.
Hanya sebagai tadi disampaikan retorika.
Apalagi ini satu gerakan yang instan.
Kami ingin fundamental.
Kalau toh belum bisa dilakukan di 528 lapas dan rutan.
Paling tidak kami bisa melakukan.
Nanti tinggal dilakukan replika.
Jadi di setiap provinsi.
Mohon maaf, ini sebenarnya belum ingin kami paparkan di publik.
Tapi ini sudah kejadian.
Maka kami sampaikan pada kesempatan ini.
Dan mohon sekali lagi dukungan dari semua pihak.
Supaya penataan lapas dan rutan itu segera benar.
Sesuai dengan apa yang sudah dimandatkan kepada kami.
Oleh para founding fathers.
Selama ini mungkin sudah dijalankan.
Butuh kecepatan, butuh kebenaran.
Dan ini semua tidak bisa instan.
Tidak bisa kami melakukan hanya potongan-potongan.
Konsepnya sudah ada.
Jadi sampai dengan kapan?
Siapa yang melakukan kapan.
Bagaimana ini kami sudah punya bukunya.
Tinggal menunggu waktu.
Karena memang butuh piloting.
Dan mohon maaf ini perlu saya sampaikan di kesempatan yang baik ini.
Bahwa Bapak Menteri ini mempersiapkan untuk menangani overcrowding.
Kemudian juga bagaimana mempersiapkan SDM-nya.
Kami sudah berkomunikasi dengan berbagai pihak.
Dukungan dari mulai mohon bantuan Kakak Polri.
Ini terus kita lakukan.
Kemudian ke Menpan, ke Kejaksaan Agung.
Bahwa kami akan melakukan revitalisasi pemasyarakatan.
Jadi kami bergerak, Mas.
Sebelum kami jalankan.
Sudah ada kejadian.
Tapi ini momentum untuk perbaikan.
Buat kami ini adalah momentum untuk perbaikan.
Bu Sri, ini kalau kita lihat.
Langkah konkret revitalisasi ini.
Tentu juga termasuk bagaimana membenahi SDM-nya sendiri.
Seperti yang kemarin saya kutip dari Wamenkumham.
Mantan Wamenkumham Denny Indrayana.
Mengatakan bahwa ada praktik KTBLC.
Dan juga praktik menggunakan nama pejabat tertentu.
Untuk bisa mendapatkan izin tertentu keluar masuk lapas.
Apakah ini juga akan menjadi jaminan nanti?
Bahwa praktik ini tidak akan dilakukan atau berjalan di kemudian hari?
Kalau semua berada dalam satu sistem, yakinlah.
Kalau semua berada dalam satu sistem, yakinlah.
Kami baru kembali dari Thailand.
Kemarin diberi kesempatan untuk memamerkan produk napi.
Dan kami ajak bakal kepala yang nanti akan kita tempatkan sebagai kepala untuk piloting.
Melihat praktek bagaimana di Thailand itu dijalankan.
Sistem itu berhasil.
Kami minta kebetulan kepalanya seorang perempuan.
Dan saya minta mereka menyaksikan.
Ini loh, semua yang dilakukan itu didasarkan kepada profesionalisme.
Contoh yang paling depan adalah para KUPT.
Dan ini harus bisa dijalankan, saya sampaikan kepada mereka.
Ini baru saja kembali, jadi kami hanya sehari ke sana.
Langsung diberi kesempatan luas untuk melihat.
Bagaimana penjara sentral di Thailand itu menjalankan praktek pemasyarakatan.
Karena yang disentuh adalah manusia.
Dan isinya bukan sedikit 3.500.
Berbagai macam perkara.
Kita juga harus bisa.
Kita dengan Thailand.
Kami sampaikan seperti itu.
Baik, terima kasih Bu Sri Puguh Budi Utami.
Dirjen Pemasyarakatan. Dukungan teman-teman.
Sekalian. Semoga kita itu bisa membenahi dengan baik.
Karena apa pun yang kita sentuh adalah manusia.
Kita ingin melakukan perubahan.
Sekali lagi kami aturkan terima kasih dan mohon maaf ini, Mas.
Baik, terima kasih Ibu Sri.
Dan kita berharap harapan harapan tersebut bisa diimplementasikan di kemudian hari.